Riff and Runs kasih tahu dong.
Ku jumpa dengannya.
Ada rasa yang berbeda.
Cinta pertama bagi diri ini.
Takkan ada yang bisa mengganti.
Semua rasa ini padamu.
Rasa cinta.
Cinta yang tumbuh di setiap saat.
Lukis sebuah kisah yang nyata.
Agar semua tak berakhir.
Oke, aku akan menjadi video klipnya Ziva.
Dan yakinkan hati kita.
Hilang.
Cinta pertama bagi.
Diri ini.
Bu, bu, bu. Takkan.
Ada yang bisa.
Bisa mengganti.
Semua rasa ini pada.
Ku.
Rasa cinta.
Cinta yang tumbuh di setiap saat.
Kulukis sebuah kisah yang
Ka.
Agar semua tak
cinta tumbuh di setiap saat
Tumbuh di
cinta tumbuh di setiap saat
Kalau kita bagi sayang.
Nyata.
agar semua tak berakhir
I got.
Tak berakhir.
Ku yakin kau tahu.
Bahwa kau segalanya.
Berjanjilah pada diri.
Diriku.
Cinta, cinta nyentuh.
Kulukis.
Kisah yang nyata.
Agar semua.
Berahi.
Sebuah kisah terlukis indah.
Kau dan aku.
Akan selalu menyatu.
Dan yakin.
Hati.
Tak beruang.
Kisah.
Kisna.
Kau dan aku.
Akan selalu menyatu.
Oh, dan yakinkan hati kita berdua.
Yang mendengarkan lagu Terlukis Indah ini, kisah cintanya bisa.
Kisah cintanya terlukis Terlukis indah, nggak kayak penyanyinya ya. Terlukis indah.
Indah, indah kok dia. Amin dong, amin, amin. Oh, karena biasanya galau-galau, sekarang udah happy nih. Udah. Oh, udah. Sun. Apaan? Udah happy belum sekarang? Duduk dulu, coba duduk dulu. Udah. Bentar nih, karena biasanya Emang nih atap nih.
Orang kalau ditanya pas berdiri tuh suka bohong, kalau duduk kadang suka bingung.
Bohongnya gimana? Itu fakta dari mana? Dari Ashraf Jamal berkata seperti itu. Jadi coba aku
Tanya, kamu udah bahagia sekarang? Aku udah bahagia banget. Banget? Banget dong. Siapa yang bisa
Buat kamu sebahagia ini? Oh, jelas diri aku sendiri dong. Kalau kita menaruh, aku sering
Banget denger kata-kata ini, pasti kalian juga sering dengar. Kalau misalnya
Kita bahagia dengan kita menaruh ekspektasi di orang lain, kayak itu tuh.
Kayak kurang gitu. Jadi kita emang harus bahagia dari Tapi gini gak sih, kayak itu tuh cuman obrolan doang.
Ngerti nggak sih? Tapi kalau di saat kita udah menjalankan, Senang tambah senang.
Tambah seneng dan itu akan berekspektasi terus. Iya. Ya sebenarnya gimana ya, namanya manusia.
Nggak jauh dari yang namanya berharap pasti sama orang lain ya. Cuman ya. Asik. Bentar, tapi kalau misalkan Lini
Mah nggak usah ditanyain ya, kalau Lini tuh udah pasti.
Sangat bahagia sekali. Tahu nggak karena apa? Karena single barunya itu udah dirilis. Tahu nggak? Aku senang.
Video klipnya Mahalini yang baru sehari itu udah ditonton sampai dengan 1 juta.
Tiga, kirain gue 365 hari. Pakai nanya. Kan 300 berapa sih? 365 juta. Iya. Kalau
365 hari beda film. Tiara Andini itu. Seru banget.
Dia nyambungnya ke lagu ya, gua mah ke film ya. Ya lu mah otaknya lu. Lah, aku otak penonton film. Gak apa-apa, tak. Aku nonton film. Ya gue juga.
Nonton sih filmnya. Enak gak? Ah? Seru gak? Tuh ada di prompter, lu baca deh.